Dan seperti biasa, kita akan menghadirkan serba-serbi Ramadan di negara lain, baik dari suasana hingga makanan khas yang hadir di bulan puasa.
Iya, betul sekali. Kalau tadi kan iftikaf di 10 malam terakhir, bagaimana dengan di negara lain ya?
Kita akan sharing cerita menarik bersama dengan WNI yang berada di City of Angels, Los Angeles, Amerika Serikat. Sudah bergabung bersama kami, Mas Yandi Anggara.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Mas Yandi, apa kabar?
Halo, baik Mas Bram, Mbak Anissa. Sekarang di LA jam 1 siang nih. Wah, jam
Terus yang kalau di Indonesia lagi panas-panasnya.
Iya, di LA lagi panas nggak? Lagi musim panas kah atau lagi masuk musim lain?
Ya, kebetulan sekarang LA sudah masuk dari spring mau ke summer, jadi cuaca di LA sih cukup bersahabat ya, sekitar suhunya 16 sampai 20 derajatan.
Berarti mendukung begitu.
Ya untuk puasa di sana begitu. Nah.
Mas Yandi, kalau boleh tahu sudah berapa lama sih di LA dan kalau boleh tahu ini bekerja kah atau mahasiswa yang sedang belajar atau seperti apa?
Kalau saya adalah mahasiswa di University Southern of California, USC.
Jalan satu tahun program business school. Ini saya di LA sejak dari bulan Juni tahun lalu.
Oke, tahun lalu tapi sudah Ramadan di sana atau masih di Indonesia waktu itu?
Masih di Indonesia, jadi saya kayaknya sekitar sebulan setelah Lebaran baru berangkat ke Los Angeles.
Oke, berarti ini benar-benar tahun pertama puasa di sana gitu ya.
Nah, kalau untuk penduduk muslim di sana, Mas Yandi ada informasi nggak?
Cukup banyak nggak sih di sana? Kalau misalnya memang cukup banyak, itu biasanya kegiatan yang dilakukan saat Ramadan itu dengan komunitas muslim di sana apa aja?
Ya, jadi kalau di LA ini kebetulan.
Salah satu apa namanya, suaranya banyak ya di Los Angeles ini. Jadi kita ini kebetulan kemarin ada peresmian masjid ke-6 Indonesia pertama, masjid ke-6 Indonesia yang ada di US, Masjid At-Thohir.
Itu jadi kita ada kegiatan setiap hari Sabtu dan Minggu, acara buka puasa bersama, sampai dengan kemudian sholat maghrib bersama, sampai dengan taraweh. Jadi ada berbagai macam kegiatan.
Ibu-ibunya juga nyiapin makanan, jadi kita kayak reunian nih, nggak terlalu kangen sama makanan Indonesia karena.
Semua sudah siap di sana semua.
Oke, nggak terlalu kangen dengan masakan Indonesia ini perlu di
Obati ya.
Nah, sebenarnya kalau boleh kita bedakan gitu, kira-kira apa sih perbedaan yang cukup terasa begitu tahun lalu masih di Indonesia, sekarang ada di negeri orang, susah nggak cari makanan halal, kira-kira kangen nggak sama takjil jelang buka puasa atau seperti apa?
Kalau yang pastinya kangen takjil ya, kalau di Indonesia kan apa tinggal keluar gitu menjelang buka udah banyak.
Kalau di sini ya.
Pilihannya harus bikin sendiri sih kalau ingin gorengan, terutama Indonesia ya, cari gorengan itu gampang, di sini harus sendiri.
Oke, jadi effortnya harus lebih gitu ya untuk dapetin makanan yang dikangenin gitu dari Indonesia ya.
Oke, nah kalau di sana sendiri kondisi pandemi seperti apa nih, Mas?
Apakah sudah ada pelonggaran untuk kegiatan-kegiatan, terutama kegiatan ibadah ya di bulan Ramadan ini?
Kalau untuk pandemi sendiri itu sebenarnya.
Sudah sejak tahun lalu ya, sejak saya ke Los Angeles itu sekitar bulan Agustus itu sudah kegiatan itu sudah mulai longgar.
Jadi kayak di masjid pun itu sudah tidak ada jaga jarak ya, tapi harus tetap menggunakan masker. Tapi baru sekitaran 2 bulan yang lalu itu Los Angeles County itu sudah menarik kebijakan untuk menggunakan masker di dalam ruangan pun.
Jadi kita di dalam masjid pun sudah tidak menggunakan masker.
Tapi masih ada misalkan.
Perenggangan syaf gitu atau misalkan jumlah ini dibatasi atau waktunya dibatasi agar bisa bergantian atau seperti apa masalah ibadah itu, Mas?
Sudah tidak ada, Mas.
Sudah apa namanya, untuk jaga jarak itu sebenarnya dari tahun lalu sudah tidak ada jaga jarak. Jadi.
Ya benar-benar ya seperti normal layaknya seperti Ramadan-Ramadan sebelumnya.
Oke, nah ini kan sudah satu.
ada rencana nggak sih mas

Ada rencana nggak sih untuk mudik Lebaran nanti? Kan kalau di Indonesia mudik itu jadi kayak sebuah fenomena gitu ya.
Nah, gimana nih orang Indonesia yang ada di luar negeri mau mudik nggak?
Kalau mudik sih kebetulan saya bulan September ini sudah kembali ke Indonesia kan.
Saya program 1 tahun, jadi ya nggak mudik ke Indonesia, nanti nunggu September sudah balik ke Indonesia lagi.
Oke, artinya ditahan-tahan dulu gitu ya, karena beberapa bulan lagi ternyata pulang.
Udah pulang Indonesia. Sudah ada rencana?
Nggak kira-kira di minggu depan akan
Lebaran di mana misalkan, apakah
Bersama dengan komunitas Indonesia dan.
Muslim di sana dan kira-kira.
Apa yang ingin di
Vibes atau suasana yang diciptakan.
Di Lebaran di Los Angeles nanti?
Di Lebaran nanti dari Konjen.
Los Angeles Indonesia akan mengadakan acara.
Jadi kita akan semuanya untuk.
Warga Indonesia, diaspora, dan pelajar.
Indonesia akan pada sholat Id.
Di sana semua, Mas. Sholat Id juga.
Nanti ada acara halal bihalal juga.
Di Konjen Indonesia di Los Angeles.
Itu kan kegiatan untuk Lebaran karena.
Memang hitungan hari ya kita.
Akan Lebaran gitu, nggak sampai.
Seminggu ya. Iya, ya, insya Allah. Insya Allah ya.
Nah, kalau tadi kita lihat di videonya.
Kan itu makan bersama.
Itu pada saat berbuka puasa.
Bersama itu tadi.
Iya benar, itu.
Setiap hari Sabtu sama Minggu.
Jadi kegiatan rutin.
Warga Indonesia di sini.
Oh, ini WNI semua, bukan komunitas.
Muslim dari berbagai negara lain?
Kalau yang komunitas muslim negara.
Lain juga ada beberapa masjid di.
Sekitar satu masjid besar di.
Dekat kampus saya, di kampus.
USC juga ada menyelenggarakan.
Acara buka puasa dan juga Ramadan.
Jadi itu lebih multicultural dan.
Multi negara dari negara.
Mana pun juga bisa join di sana. Tapi khusus.
Yang di video yang saya sampaikan ini.
Memang benar-benar ini untuk.
Diaspora dan mahasiswa Indonesia yang.
Ada di Los Angeles.
Oke, tapi Mas Yandi pernah ikut yang ini nggak bersama
Dengan teman-teman komunitas dari negara lain.
Misalkan seperti yang Mas sebutkan di lokasi lain tadi.
Pernah juga di apa namanya di.
Masjid yang di dekat kampus.
Saya juga pernah saya ikuti.
Mulai dari sholat Jumat, kemudian.
Buka bersama dan juga sholat.
Terawih di situ juga.
Lebih diverse lah ya istilahnya orang-orangnya.
Ada orang yang dari Timur Tengah.
Orang dari apa namanya Asia lainnya.
Yang juga bergabung di situ.
Ada sesuatu yang berbeda nggak, Mas, ketika
Berkumpul dengan sesama muslim.
Dari negara lain. Mungkin mereka punya tradisi.
Sendiri yang dibawa begitu ke.
Dalam acara tersebut?
Yang pastinya ya nggak ada.
Makanan ya yang sangat-sangat berbeda ya.
Kalau di untuk.
Yang lebih internasional itu.
Makanannya lebih ngikut ke Timur Tengah.
Biryani. Tapi kalau.
Di Indonesia ya full ya, mulai dari gorengan.
Kolak pisang sampai dengan.
Itu yang benar-benar Indonesia sekali sih.
Itu sih perbedaannya.
Oke, saya kira tuh malah bisa.
Tukar takjil gitu loh.
Saling mengenalkan gitu kali ya.
Oh ya ini Mas Yandi mungkin terakhir ya.
Ada yang ingin disampaikan nggak buat keluarga?
Yang ada di Indonesia gitu.
Mungkin sekarang saat ini juga sedang menyaksikan mungkin.
Apa, Lebaran tidak bersama keluarga gitu ya.
Apa ada yang ingin disampaikan nggak?
Ya, apa namanya, selamat Lebaran.
Buat yang keluarga di rumah ya.
Tahan-tahan kangennya nanti juga.
Cuman yang satu hal aja sih yang berbeda.
Di Indonesia itu juga salah satu waktu jam puasa ya.
Di sini lebih lama.
Daripada di Indonesia. Jadi.
Sekitar kita puasa dari jam 5.
Sampai dengan jam 7.30 malam.
Jadi lebih panjang sedikit daripada waktu Indonesia.
Itu salah satu yang membedakan begitu ya. Tantangan juga.
Tantangan.
Baik, sekali lagi terima kasih Mas Yandi.
Telah bergabung bersama kami menceritakan.
Bagaimana pengalaman Ramadan yang di sana.
Semoga lancar nanti sampai di Lebaran.
Dan segera pulang ke Indonesia.
Sehat-sehat selalu. Terima kasih.
Ya, terima kasih. Salam sehat selalu.
Salam semua buat Indonesia.